Melalui sambungan telepon, kita langsung terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan di Batam, Kepulauan Riau.
Reza, dari gambar yang kami dapatkan di sini terlihat bahwa ada tim tenaga medis yang menggunakan peralatan lengkap.
Seperti apa gambaran langsung di sana, Reza?
Ya, Daniar, benar sekali bahwa memang tadi sekitar pukul 8.40 pesawat yang mengevakuasi warga negara Indonesia di Tiongkok ini sudah tiba di Batam.
Dan saat tiba di Batam ini, proses selanjutnya yang dilakukan adalah melakukan perpindahan ataupun transfer penumpang.
Dari maskapai komersil menuju ke pesawat yang sudah disediakan, dalam hal ini adalah maskapai ataupun pesawat militer.
Ada tiga pesawat militer mungkin yang sedang Anda saksikan.
Dua ini adalah pesawat jenis Boeing dan satu ini adalah pesawat Hercules.
Dan memang petugas menggunakan peralatan lengkap.
Proses screening dan juga kesehatan ini dilakukan di atas pesawat.
Artinya para penumpang ini tidak turun.
Dan meskipun saat ini proses screening kesehatan warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi di Tiongkok sudah dilakukan,
Namun ini tidak mengganggu operasional bandara, Daniar.
Karena hingga saat ini sendiri, ini rute-rute penerbangan dari Batam maupun yang menuju Batam ini masih berjalan normal.
Artinya para penumpang masih tetap berdatangan.
Dan juga melakukan penerbangannya secara normal ataupun tidak mengganggu rute penerbangan.
Dan memang seperti yang disampaikan kemarin oleh otoritas yang berwenang di Batam sendiri,
Ini proses screening ataupun screening kesehatan para penumpang yang berhasil dievakuasi ini.
Ini memakan sekitar waktu sekitar 1 jam.
Ini diprediksi apabila tidak mengalami hambatan cuaca.
Namun hingga saat ini memang tadi pagi cuaca di Batam ini sempat mengalami hujan.
Namun saat ini sendiri cuaca.
Cuacanya memang masih mendung.
Artinya memang untuk proses screening kesehatan ini cuaca tidak terlalu mengganggu.
Dan saat ini sendiri proses masih terus dilakukan.
Namun sampai saat ini saya masih belum mendapat konfirmasi jumlah pastinya.
Yang pasti adalah lebih dari
Selain itu juga ditambah ada tim advance yang sebelumnya sudah berangkat ke Wuhan.
Dan juga ada tim penjemputnya juga.
Dan selain itu juga yang dapat saya sampaikan.
Bahwa nantinya setelah proses screening.
Kesehatan ini dilakukan.
Ini seperti pencekan kesehatan suhu tubuh.
Lalu juga penyemprotan disinfektan dan sebagainya macamnya.
Nanti apabila proses ini sudah selesai,
Maka selanjutnya para penumpang akan dipindahkan ke pesawat militer.
Dan akan diterbangkan ke Natuna.
Dan selain itu juga dalam proses screening kesehatan ini.
Daniar, pihak otoritas Batam ini juga mempersiapkan untuk hal hal yang terburuk.
Misalnya adalah mempersiapkan rumah sakit rumah sakit.
Ada dua rumah sakit.
Yang direkomendasikan apabila dalam proses screening ini.
Ada satu ataupun beberapa penumpang yang mengalami ataupun memiliki potensi.
Akibat wabah virus corona.
Maka nantinya penumpang ini akan diisolasi di rumah sakit.
Yang pertama adalah di RSUD Embung Fatimah.
Dan yang kedua adalah di Rumah Sakit BP Batam.
Ini adalah rumah sakit yang menjadi rujukan atas rekomendasi Kemenkes.
Ada penumpang yang mengalami sakit.
Ataupun yang memiliki potensi akibat wabah virus corona.

Jadi bisa dipastikan bahwa saat ini proses screening masih terus berlanjut.
Itu artinya lebih dari 240 warga negara Indonesia ini masih berada di dalam pesawat komersil.
Belum dipindahkan ke pesawat milik TNI AU.
Dan ya, seperti yang dapat Anda saksikan mungkin di televisi Anda.
Bahwa saat ini proses screening kesehatan ini.
Memang masih dilakukan di atas pesawat.
Artinya screening kesehatan ini untuk memastikan sterilisasi.
Ketika proses screening kesehatan ini sudah dilakukan.
Ataupun sudah dipastikan ini aman.
Baru para penumpang ataupun warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi ini.
Baru dipindahkan ke pesawat-pesawat militer yang sudah disiapkan, Daniar.
Siapa-siapa saja yang bertugas dalam hal ini tenaga kesehatan?
Dan berapa jumlahnya, Reza?
Ya, Daniar, memang ada beberapa petugas lintas instansi.
Yang diterjunkan untuk melakukan ataupun untuk melakukan proses screening kesehatan warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi.
Misalnya di sini saya melihat ada pihak dari Kementerian Kesehatan.
Lalu juga dari pihak TNI juga ini menyampaikan bahwa dokter dari milik TNI juga diterjunkan untuk melakukan proses screening ini.
Namun untuk jumlah pastinya kami belum mendapatkan data yang pastinya.
Itu artinya belum juga didapatkan informasi ya soal bagaimana kondisi kesehatan setelah warga negara Indonesia ini tiba di Bandara Hang Nadim Batam.
Hingga saat ini masih belum, Daniar, karena memang proses pengecekan kesehatan ini masih dilakukan.
Dan selain itu juga untuk informasi di Batam ini dapat saya sampaikan memang ini begitu sangat tertutup.
Artinya para petugas Batam ini sangat berhati-hati.
Dan mereka selalu merekomendasikan untuk informasi.
Selalu bertanya ke pusat.
Artinya memang misalnya saja untuk informasi apakah pesawat dari Wuhan ini sudah berangkat.
Ini bahkan para otoritas petinggi Batam ini sangat mengkip sekali artinya.
Sangat berhati hati untuk memberikan informasi kepada awak media.
Begitupun dengan jumlah pasti warga negara Indonesia yang saat ini sedang dilakukan pengecekan kesehatan, ini juga masih belum ada pasti.
Ada yang menyebut 241, namun di Penau juga menyebutkan ada 240.
Warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi. Namun jumlah ini memang masih perlu menunggu konfirmasi lebih lanjut, Daniar.
Ya, jika tadi Anda katakan bahwa ini tidak mengganggu operasional di Bandara Hang Nadim, Batam, Kepulauan Riau,
Tapi bagaimana dengan jumlah penumpang ataupun pendapat dari masyarakat?
Ya, Daniar, untuk jumlah penumpang ini sendiri, ini dapat saya sampaikan bahwa saat ini jumlah penumpang ini sendiri normal.
Namun memang para penumpang maupun para petugas ini melakukan antisipasi.
Misalnya dari para petugas ini menggunakan masker-masker dan juga ini mayoritas para penumpang yang akan melakukan penerbangan dari Bandara Hang Nadim Batam ini juga mempersiapkan dirinya menggunakan masker.
Meskipun begitu, dapat saya sampaikan seperti yang tadi bahwa memang ini tidak mengganggu keinginan masyarakat untuk melakukan terbang meskipun.
Diketahui bahwa di Batam ini dilakukan proses evakuasi ataupun proses transit penumpang yang WNI yang berhasil dievakuasi.
Dari Tiongkok, dari Wuhan. Dan ini memang sesuai himbauan dari para otoritas yang ada di Batam. Dan sebelumnya memang ini selalu diwanti-wanti.
Baik dari wali kota, lalu juga dari pejabat otoritas yang ada di Batam, bahwa jangan memandang warga negara Indonesia yang sedang dievakuasi ini sebagai wabah.
Namun anggaplah mereka sebagai saudara karena mereka adalah warga negara Indonesia yang selama ini terjebak.
Istilahnya begitu, terisolasi di Wuhan, dan mereka hidup dengan segala keterbatasan logistik, lalu juga jauh dari keluarganya.
Artinya apabila mereka berhasil dievakuasi dan tiba di Batam harusnya disambut dengan sukacita karena mereka memiliki kesempatan lebih dekat untuk dekat ataupun kembali dengan keluarganya.
Daniar, itulah yang disampaikan para petinggi ataupun otoritas yang ada di Batam ini.
Dan mau tidak mau harus dilakukan observasi ya, paling tidak selama 2 minggu untuk mengecek kesehatan mereka.
Nah, kalau kita bicara soal evakuasi dan juga

Kita sebut saja pramugari-pramugara, kemudian juga pilot, ya, kopilot yang memang membawa pesawat ini dari Wuhan ke Tiongkok.
Wuhan ke Indonesia maksud saya.
Ya, benar sekali, Daniar, bahwa proses screening kesehatan ini tidak hanya terpatok kepada warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi oleh pihak petugas.
Namun ini juga berlaku kepada 42 penjemput.
Ini merupakan tim penjemput, ada 42 orang dan 5 orang tim advance yang sebelumnya sudah berangkat ke Tiongkok.
Artinya proses screening kesehatan ini tidak hanya WNI namun juga segala krunya.
Pukul berapa rencana akan tiba di Natuna, Reza? Seharusnya pukul berapa?
Daniar, kalau untuk waktu pastinya ini tentunya masih harus menunggu tentang kesiapan ataupun.
Selesainya proses screening kesehatan yang dilakukan di Batam ini.
Memang jika sesuai dengan jadwal, di pesawat yang mengevakuasi ini tiba di pukul 9 dan juga melakukan screening kesehatan sekitar 1 jam, artinya pukul 10.
Lalu perjalanan menuju ke Natuna sendiri ini memakan waktu kurang dari 1 jam.
Dan artinya memang kurang dari pukul 11 siang harusnya sudah kembali ke Natuna.
Namun waktu itu masih tentatif.
Sekali. Daniar.
Maksudnya masih cair, artinya masih tergantung dengan situasi dan kondisi yang saat ini dilakukan.
Ya, baik Reza. Itu artinya jika tadi Anda katakan kira-kira pukul 8.40 waktu Indonesia Barat tiba di Bandara Internasional Hang Nadim Batam.
Nampaknya masih ada sekitar kurang dari 1 jam ya.
Bahkan kurang dari 30 menit untuk terus dilakukan proses screening kesehatan.
Baik Reza, terakhir bisa.
Kembali sampaikan bagaimana pergerakan di pesawat saat ini dan juga pergerakan di Hang Nadim, Batam, Kepulauan Riau.
Ya, untuk informasi yang terbaru mungkin jika Anda dapat lihat di layar kaca Anda saat ini memang pesawat-pesawat yang Anda saksikan ini adalah pesawat-pesawat yang difungsikan untuk mentransfer warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi di Tiongkok.
Dan warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi ini akan dilakukan transfer.
Penumpang, namun untuk sebelum transport dilakukan pengecekan kesehatan.
Dan tes kesehatan ini dilakukan di atas pesawat.
Jadi tidak ada penumpang ataupun warga negara Indonesia yang berhasil dievakuasi.
Ini turun dari bandara. Ini memang untuk mengantisipasi menularnya apabila ada seperti penyakit penyakit ataupun virus virus yang masih belum steril.
Dan proses screening ini memang masih terus dilakukan, Daniar.
Baik, untuk sementara terima kasih Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia untuk laporan Anda lewat sambungan telepon langsung dari Bandara Hang Nadim Batam, Kepulauan Riau.